Satuan Polisi Pamung Praja Provinsi DKI Jakarta menyegel sedikitnya
Dua kantor yang diduga melanggar protokol kesehatan selama PPKM level 3.
Status pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 3 di wilayah Jabodetabek.
Berdampak pada penurunan jumlah penumpang kereta Commuter Line Indonesia.
Kasih Hubla Satpol PP Bid PPNS Provinsi DKI Jakarta J. Sihole.
Menjelaskan, selama 2 hari pelaksanaan PPKM level 3 di Jakarta.
Setidaknya dua kantor terpaksa ditutup sementara.
Penutupan tersebut disebabkan pelanggaran protokol kesehatan.
Serta terdapat karyawan positif COVID-19.
Namun kantor masih tetap beroperasi normal.
Pada 8 Februari lalu, Satpol PP DKI Jakarta menindaklanjuti laporan warga.
Tentang pelanggaran protokol kesehatan pencegahan COVID-19.
Di salah satu kantor di kawasan di Kebayoran.
kantor tersebut menyebutkan
Terpaksa ditutup sementara karena terdapat karyawan yang terpapar corona.
Dan tidak terdapat satgas penanganan internal COVID-19.
Kemudian pada Rabu 9 Februari kemarin,
Satpol PP DKI Jakarta melakukan pengawasan protokol kesehatan.
Di perkantoran kawasan Sudirman.
Karena ada informasi karyawan positif corona.
Namun belum dilaksanakan penyemprotan desinfektan.
Di kantor salah satu kantor di kawasan Sudirman.
3 hari ya, sesuai dengan Perda.
2 tahun 2020 dan Pergub 3 tahun.
Manakala ditemukan salah satu karyawan atau lebih terpapar COVID.
Akan dilaksanakan ya penutupan sementara.
3 kali 24 jam untuk dilakukan penyemprotan disinfektan. Kami
Penurunan penumpang kereta Commuter Line Indonesia.
Terjadi di masa pemberlakuan pembatasan kegiatan.
Masyarakat atau PPKM level 3 di wilayah Jabodetabek.
Sebelumnya penumpang harian lebih dari 500.000 orang.
Namun kini jumlah penumpang di bawah 400 ribu orang perharinya.
Saat ini volume kami di bawah 400 ribu.
Untuk kapasitas KRL kami masih konsisten.
Untuk kapasitas di bawah 50%.
Yakni 72 sampai 74 orang per keretanya.
Dan kami masih menyiapkan marka-marka berdiri dan marka duduk.
Di setiap KRL.
Dan stasiun kami.
Penurunan jumlah penumpang ini disebabkan.
Pemberlakuan work from home 50% di berbagai sektor.
Aturan penumpang kereta komuter saat ini tak jauh berbeda.
Kala PPKM level 2 diberlakukan beberapa waktu lalu.
Penumpang masih wajib mengenakan masker.
Dan diimbau untuk memantau kepadatan real time stasiun.
Agar terhindar dari potensi kerumunan di stasiun.
Tak ada perubahan jam operasional dan aturan kapasitas gerbong.
Yang masih di bawah 50% juga masih berlaku.
Tim Liputan CNN Indonesia.